Kota yang terletak di Kalimantan Barat ini menyimpan beragam daya tarik untuk dikunjungi.
Kentalnya kebudayaan lokal, aneka kuliner menggugah selera hingga kehangatan masyarakatnya.
Tetapi tak berhenti di situ, Singkawang juga memiliki potensi alam yang menakjubkan.
Nah, untuk melihat keindahan alam Singkawang, yang paling tepat adalah kita menuju ke arah Singkawang Selatan.
Karena di sana beberapa objek wisata unggulan terangkum dalam satu kawasan.
Jadi seperti apa ya tempatnya? Kita kesan aja.
Tujuan kita adalah kawasan wisata Tanjung Bajau.
Lokasinya sekitar 3 jam perjalanan dari Pontianak atau 30 menit dari pusat kota Singkawang.
Pemberhentian pertama adalah Bukit Rindu Alam.
Penatnya perjalanan seketika sirna dengan suguhan pemandangan alam.
Yang terbentang.
Bukit setinggi 400 meter dari permukaan laut ini menjadi spot terbaik untuk menikmati kota Singkawang dari atas.
Ya, di sini selain sebagai spot untuk melihat kota Singkawang dari atas,
Di sini juga menjadi spot terbaik untuk selfie dengan latar belakang alam.
Dari sini kita juga dapat melihat sebuah pulau kecil yang membuat penasaran.
Dan di sana.
Tujuan kita selanjutnya.
Pemerintah Kota Singkawang menyebut Simping sebagai pulau terkecil di dunia.
Dan telah diakui dan tercatat di PBB.
Dengan luas kurang dari setengah hektar, Simping memenuhi kriteria pulau.
Karena memiliki tanah, vegetasi, serta tidak tenggelam ketika air pasang tertinggi.
Di sini kita mendapat sensasi melihat salah satu pulau terbesar di Indonesia.
Kalimantan berdampingan langsung dengan pulau terkecil, Simping.
Jadi sebenarnya ya, Pulau Simping ini secara branding ini cukup menjual.
Karena sebagai pulau terkecil yang sudah diakui oleh PBB.
Cuman sayangnya infrastruktur pendukung Pulau Simping ini banyak yang rusak.
Kayak jembatan-jembatan ini banyak yang terputus begitu.
Tapi meski begitu, meskipun saya ada di pantai ini, saya tahu saya sekarang ini sedang ada di Singkawang.
Ini dapat kelihatan di Pulau Siping tuh ada tempat untuk persembahyangan.
Cuman yang masih saya bingung nih, gimana cara untuk bersembahyang ke situ ya?
Untuk mengakhiri hari, saya memilih berpindah lokasi ke Pantai Pasir Pendek.
Di mana masih dalam satu kawasan dengan Tanjung Bajau.
Ada alasan dibalik nama.
Memang garis pantainya tidak panjang, namun keindahannya tak perlu diragukan.
ah salah satu
Aane.
Salah satu daya tarik Pantai Pasir Pendek adalah banyaknya onggokan batu-batu alami berukuran besar di sepanjang pantai.
Dan batu-batuan ini kecantikannya tidak kalah dengan pantai-pantai yang ada di Bangka Belitung.
Terlebih pantai ini menghadap tepat ke matahari kala tenggelam.
Dengan pulau-pulau kecil terbentang di lautan membuat keindahan tenggelamnya matahari.

Perjalanan ini menyadarkan saya bahwa Singkawang memiliki segalanya untuk menjadi destinasi wisata unggulan.
Tinggal bagaimana pemerintah kota mengelola dan menyediakan infrastruktur pendukung yang mumpuni.
Reza Ramadan, Dwi Ari, Singkawang.